Sore Presiden Joko Widodo menyambut kedatangan Wakil Presiden Amerika Serikat Kamala Harris di KTT ASEAN di Jakarta.
Dan pertemuan antara ASEAN dan Amerika Serikat ini kemudian berlangsung di Ruang Cendrawasih, Jakarta Convention Center, Jakarta Pusat.
Dalam pidato pembukaannya, Presiden Jokowi menyampaikan potensi ekonomi kawasan ASEAN yang diprediksi menjadi urat nadi perdagangan internasional.
Presiden atau Wakil Presiden Kamala Harris menyetujui bahwa kerjasama ekonomi antara ASEAN dan Amerika Serikat sangat berpotensi untuk mengembangkan ekonomi kedua kawasan.
Selain itu, Amerika Serikat juga setuju dengan visi ASEAN untuk menjaga kedamaian di kawasan Indo-Pasifik.
Oleh sebab itu, mereka berkomitmen untuk terus membantu ASEAN menuntaskan krisis politik di Myanmar.
And I am pleased that our collective vision for the Indo-Pacific is in strong
Alignment. We have a shared commitment to international rules.
And norms, and to our partnership on pressing national and regional issues such as the crisis in Myanmar.
The United States will continue to press the regime to end the horrific
Horrific violence, to release all those.
Unjustly detained and to reestablish Myanmar's path.
To inclusive democracy.
And we will continue to support.
ASEAN's five-point consensus.